Ampuni kami, Tuan Putri. Orang itu memaksa kami untuk mengantar menghadap Tuan Putri.
Dari mana kau dapat, Wiro? Jangan kau siksa binatang ini. Binatang ini seperti kita juga.
Ya. Dia juga ingin mencari makan, ya. Sekarang kau kembalikan ular ini, ya. Ayo. Ayo, jangan malas. Latihan lagi.
Biar kau mampus kalian.
Dasar guru gendeng, namanya saja Singo Gendeng.
Aku memang gendeng.
Dan kau murid Sableng.
Wiro, sekarang kau serang aku pakai jurus.
Orang gila mengebut lalat.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Apa kalian tahu kamar Putri Rara Murni?
Gusti Rara Murni, Den.
Tapi, Den, kami takut.
Iya, Den, kami takut, Den.
Aku Wiro Sableng, sahabat Putri Rara Murni.
Tapi Den, tapi.
Kalau begitu, baik, Den.
Lewat belakang saja.
Ya, Den, mari. Lewat sini, Den.
kumpulkan riwayat delcave peux keteng kuk insan ini
and lee murni situ sedang tanggung peraman

Tidak apa-apa, kau boleh pergi.
Silakan duduk, Wiro.
Terima kasih, Putri.
Kok bisa masuk ke sini, Wiro?
Di pintu gerbang.
Aku tidak diperbolehkan masuk.
Terpaksa aku loncat lewat tembok.
Dan memaksa perempuan tadi.
Mengantar aku ke kamar Tuan Putri.
Tugasmu sudah selesai?
Aku lupa mengatakan satu hal penting pada Tuan Putri.
Mengatakan apa, Wiro?
Di Pondok Tua.
Di luar tembok kerajaan.
Aku sempat mendengar pembicaraan.
Kalasrenggi dengan seseorang.
Terhadap Tuan Putri.
Aku dengar jelas.
Kalasrenggi memanggil orang itu dengan sebutan Raden.
Berarti dia adalah tokoh penting dalam istana.
Ajak aku menghadap.
Sarankan agar beliau mengumpulkan.
Orang-orang penting, serta pejabat-pejabat istana.
Aku akan coba mengenali mereka satu persatu.
Aku dapat mengenali wajah si Raden itu.
Usul yang baik.
Kau tunggu dulu di sini.
Akan kuberitahu kakakku.
Nanti kita menemuinya di Balairung.
Sari, bawakan bajuku ke sini.
Maaf Viro, tunggu dulu di.
Hai pemberontak yang ada di dalam.
Kalian tunggu aku di sana.
Pemuda gagah perkasa, murid Sinto Gendeng.
Aku sudah duduk di atas pohon itu selama 7 hari 7 malam.
Untuk menemukan jodoh muridku satu-satunya.
Baru kali ini aku berhasil temukan.
Aku telah mengujimu 3 kali.
Dan kau lulus dengan istimewa.
Banyak anak muda yang kabur dan luka di tubuhnya karena semburan tuaku.
Dan belum ada yang berhasil naik di atas pohon dan menikmati tuak dari kayangan.
Aku belum berpikiran untuk kawin.
Lagi pula,
Aku harus melaksanakan tugas dari guruku.
Siapa yang suruh kau kawin sekarang?
Sekarang kalian akan kuikat tali perjodohan lebih dulu.
Lalu Anggini bisa ikut kau pergi mengembara, melaksanakan tugas gurumu.
Tugasku sangat berbahaya.
Lagi pula, aku pasti canggung ditemani seorang wanita.
Aku pasti mengecewakan muridmu.
Aku takut muridmu akan terluka.
Jadi kau menolak?
Kau tidak suka pada muridku?
Jawab pertanyaanku.

Hop.
kau maksudkan dirimu sendiri akan dilakukan seupa ulang otom
Maaf, Anggini. Aku
kayaknya tak ada
kau untuk berpikir kepadamu sebelum kamu
mau masuk pulang selesai
tidak ada bagian dari dirimu
jika mereka berpikir jujur
kau akan menye "
Kejar anak muda itu.
Dia pilihan yang paling tepat untuk hidupmu.
Mataku tidak akan salah.
Dalam tempo yang singkat,
Dia akan menguasai dunia persilatan.
Dia telah mewarisi kesaktian Sinto Gendeng.
Ditambah pribadinya yang baik dan sukar dicari tandingannya.
Tidak ada nawar-menawar lagi.
Kejar anak muda itu.
Dengan jalan apa pun.
Kau mesti menjadikan dia sebagai teman hidupmu.
Dulu gurunya yang mengejar-ngejar.
Sekarang muridku yang mengejar-ngejar muridnya.